Anda menyaksikan Kompas Update bersama dengan saya, Arizona Gali.
Saudara, polisi menggagalkan penyeludupan narkoba jenis sabu seberat 29 kg.
Dan 13 kg sabu cair dari negara Malaysia ke Kota Batam.
Dari hasil tindakan ini, belasan kurir narkoba ditangkap.
Petugas kepolisian Polda Kepulauan Riau menggagalkan penyelundupan sabu.
Yang dikemas ke dalam bingkisan teh yang dimasukkan ke dalam koper.
Para pelaku membawa narkoba berbentuk cairan dan nantinya akan diproduksi kembali menjadi sabu kristal.
Menurut Kapolda Kepulauan Riau, barang ilegal ini akan disimpan di sebuah pulau kosong tak bertuan.
Kemudian akan dilanjutkan dibawa kembali ke berbagai kota.
Demikian Kompas Update, saya Arizona Gali. Sampai jumpa.